Di rumah makan nasi kandar Tuan Agung.
Nasi basmati yang berbentuk panjang disajikan dalam porsi besar.
Nasi lalu disiram dengan kuah kari dan disajikan dengan berbagai macam lauk.
Di sini tersedia 5 jenis kuah.
Empat di antaranya adalah kuah kari,
Yaitu kuah kari gurih.
Kuah kari hitam manis.
Kuah kari hitam gurih.
dan kuah kari pedas.
Sementara satu kuah lainnya adalah kuah madu.
Setelah semua kuah siap,
Kini saatnya memasak lauknya.
Salah satu lauk favorit adalah bagian kaki kambing atau biasa disebut lamb shank.
Di sini tersedia dua jenis nasi.
Yaitu nasi biasa dan nasi rempah.
Namun nasi rempah adalah yang paling banyak peminatnya.
Nasi rebah ya.
Ini porsi mantep, Kak.
Kuahnya mau ada apa aja nih?
Ini ada manis, kari, pedas, kari hitam, madu, mau yang mana?
Mau yang banjir.
Banjir ya, Kak.
Ini sayur kubis, Kak.
Sayur kubis masuk.
Sotong pedas.
Boleh. Kita kasih yang jumbo ya, Kak.
Ini udah banjir banget ini.
Makasih banyak ya.
Karena tak makan daging, sotong jadi pilihan saya.
Sotong juga jadi salah satu makanan yang banyak dipesan pelanggan.
Sotongnya tidak sulit untuk dimakan.
Jadi sekali gigit.
Nasi kandar berarti nasi yang dijual dengan cara dipikul di bahu.
Lalu kenapa jenis kuliner dari negeri jiran Malaysia ini yang dipilih?
Makanan nasi kandar sendiri itu dikonsumsi oleh para pekerja dari bangsa Tamil atau bangsa India.
Jadi mengikuti porsi dari para pekerja tersebut sehingga kita menyediakan porsinya sangat banyak.

Makan di gerai nasi kandar di kawasan Kranggan, Kota Yogyakarta ini, harga mulai Rp12.000 hingga Rp180.000.
Dari pusat kota Yogyakarta, kita bergerak ke arah barat, tepatnya di kawasan Gamping, Kabupaten Sleman.
Ada restoran bernama Petel dan Steak Kampung.
Sesuai namanya, ini adalah steak yang bahan bakunya dari rusuk sapi.
Bagi Anda penyuka makanan
Kenyang, satu potong steak ini beratnya seperempat kilogram loh.
Nah, ini yang namanya petel ya. Iya. Jadi bentuknya seperti kapak kecil.
Daging yang sudah dimarinasi dipanggang di atas bara api.
Butuh waktu sekitar 10 hingga 15 menit hingga steak ini matang.
Steak di sini menggunakan daging sapi lokal. Tak banyak bumbu yang digunakan.
Saat memanggang pun hanya ditambahkan margarin secukupnya.
Di sini belum?
Aduh, panas banget.
Proses memasak steak selalu menarik karena melibatkan jilatan api yang memanjakan mata.
Karena tidak makan daging, lagi-lagi saya harus mencari teman untuk bisa menceritakan rasanya kepada saya.
Nah, ini dia orangnya.
Selamat siang, Bapak.
Kerja di sini.
Wow, baru tahu.
Nah, steak kampung karena saya nggak makan daging.
Mas Teguh yang makan ya.
Nanti tak ceritain rasanya.
Kalau dua nggak kuat, Wan.
Daniel, kameramen mau kan?
Habis gambar makan.
Lalu seperti apa ya cita rasa steak petel ini?
Enggak.
Sangat sederhana.
Terus kemudian hanya diolesi margarin.
Terakhir ketika makan cuma ditambahin saus sambal sama lada hitam.
Jadi ya original banget rasanya.
Sejak awal, nama dari bisnis kuliner ini memang menarik telinga.

Lalu, apa harapan pengelola dengan nama produk kuliner yang unik ini?
Orang itu akan cenderung penasaran.
Pasti aku tuh.
Pasti akan baru datang ke sini.
seporsi steak petel dihargai rp lima puluh lima
seporsi steak petel dihargai rp lima puluh lima

Namun ada jenis steak lain yang patut dicoba dengan harga yang lebih miring.
Menurut pengelola, kebanyakan pelanggan berasal dari luar kota.

Anda tertarik mencoba?
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.